Dan untuk mengelaborasi informasi terkini seputar penangkapan Bupati Bogor Ade Yasin oleh KPK sudah bergabung koresponden CNN Indonesia,
Maria Sarjana di Gedung KPK Jakarta. Selamat sore, Maria.
Apakah Bupati Bogor Ade Yasin masih menjalani pemeriksaan di KPK dan selain Ade Yasin, siapa lagi yang ikut terciduk dalam OTT KPK dan diperiksa? Selamat sore, Rifana. Betul sekali bahwa memang hari ini KPK telah membawa dalam tangkap tangan KPK yaitu Bupati Bogor Ade Munawaroh Yasin, dan saat ini masih dalam proses pemeriksaan KPK bersama dengan beberapa pihak yang ditengarai merupakan anggota Badan Pemeriksa Keuangan.
Masih menunggu apa nanti keputusan dari gelar perkara atau ekspos perkara atas tangkap tangan yang dilakukan oleh penyidik KPK yang kemudian menyeret nama Ade Yasin yang merupakan Bupati Bogor yang menjabat sejak tahun 2018 yang lalu.
Rifana, Ade Yasin merupakan Bupati Bogor kedua yang kemudian terjerat atau terseret dalam kasus korupsi setelah kakak kandungnya yaitu Rahmat Yasin yang juga sempat terjerat kasus korupsi.
Di KPK ini tentu saja kemudian juga menjadi sebuah hal yang cukup ironis, di mana Ade Munawaroh Yasin juga sempat melakukan kolaborasi bersama dengan Komisi Pemberantasan Korupsi dengan menerbitkan Peraturan Bupati Nomor 28 Tahun 2019 tentang pedoman pengendalian gratifikasi di Kabupaten Bogor atau di wilayah saat dia menjabat sebagai Bupati Bogor sejak 2018 yang lalu.
Tidak hanya itu, Rifana, ketika kita melihat bagaimana KPK.
Hari ini membawa Ade Yasin ke gedung KPK karena diduga terseret dengan kasus dugaan pemberian dan juga penerimaan suap, maka kita juga harus merunut ke belakang, yaitu melihat bagaimana dinasti Yasin di kawasan Bogor ini berkuasa selama beberapa waktu.
Kami mendapat informasi bahwa hingga saat ini Ade Yasin masih merupakan Ketua Dewan Pimpinan Wilayah P3 di Jawa Barat, sedangkan untuk Ketua DPC masih diduduki oleh Eli Rahmat Yasin.
Atau istri dari mantan bupati sebelumnya yaitu Rahmat Yasin yang juga terseret di KPK. Kalau kita melihat bagaimana politik dinasti di daerah-daerah ini kemudian juga membuat banyaknya kesempatan untuk melakukan tindak pidana korupsi. Kita juga masih mengingat.
Bagaimana dinasti Ratu Atut di Banten yang juga kemudian menyeret beberapa keluarga dari Ratu Atut Chosiyah seperti Tubagus Hairi Wardana, adik kandungnya yang juga terseret dalam kasus korupsi. Dalam pusaran-pusaran kasus korupsi
Kemudian juga melibatkan kakak beradik, melibatkan dinasti, ini pula yang kemudian perlu digaji ulang terkait dengan pemilihan kepala daerah di tiap-tiap provinsi maupun di tiap-tiap kabupaten yang ada di Indonesia. Tentu kita juga harus melihat dan merunut dan kemudian juga melihat track.
kami mendapat informasi bahwa hingga saat ini adeyasin masih merupakan ketua dewan pimpinan wilayah p tiga di jawa barat sedangkan untuk ketua dpc masih diduduki oleh eli raffi
kami mendapat informasi bahwa hingga saat ini adeyasin masih merupakan ketua dewan pimpinan wilayah p tiga di jawa barat sedangkan untuk ketua dpc masih diduduki oleh eli raffi

Sekitar ada 12 orang ya. Bisa jadi nanti juga bisa bertambah karena prosesnya masih berjalan ya.
Pemeriksaan terhadap orang orang yang diamankan dimaksud di Gedung Merah Putih KPK.
Proses permintaan keterangan, klarifikasi, konfirmasi kepada para pihak ini terus dilakukan.
Kepada Bupati Kabupaten Bogor, beberapa pejabat dan ASN di lingkungan pemerintahan Kabupaten Bogor.
Serta beberapa pihak dari BPK perwakilan Jawa Barat.
Oke, artinya dari 12 orang itu terdiri dari Bupati Bogor, kemudian beberapa pihak dari Pemkab Bogor.
Dan beberapa pihak dari BPK Jawa Barat itu ya Pak ya?
Betul, Mbak Rifana, yang saat ini semuanya sudah berada di Gedung Merah Putih KPK.
Dan masih terus maraton ya, tim KPK melakukan pemeriksaan, permintaan keterangan.
Dan klarifikasi. Sehingga berikutnya nanti akan dilakukan analisa lebih lanjut begitu.
Oke, barang buktinya ini berapa, Pak? Mungkin bisa dibocorkan sedikit, Pak.
Terkait dengan bukti, ya, selain mengamankan orang, tim juga menemukan sejumlah uang.
Dalam bentuk pecahan rupiah ya, yang jumlahnya masih terus dihitung dan dikonfirmasi.
Kepada pihak-pihak dimaksud, Mbak Rifana ya. Nanti setelah seluruhnya selesai.
Pasti kami akan informasikan.
Berapa jumlah uang yang diamankan dalam kegiatan tangkap tangan ini ya.
Tentu ini sebagai bukti awal ya yang diperoleh.
Nanti akan terus dikembangkan berikutnya pada pemeriksaan pemeriksaan lebih lanjut tentunya.
Oke, terakhir Pak Ali, ini yang menjadi pertanyaan, kasusnya apa sebetulnya yang menjerat Bupati Bogor Ade Yasin?
Kalau misalnya dilihat tadi dari penjelasan Anda dan orang-orang yang diamankan.
Ini kemungkinan besar, kemungkinan ya, karena saya belum dapat kepastian.
Saya belum dapat informasi, makanya kita mau tanya dengan Pak Ali Fikri.
Apakah berkaitan dengan audit begitu ya yang dilakukan oleh para pemeriksa di BPK untuk Pemkab Bogor?
Memang kasusnya terkait dengan itu, Pak Ali?
Iya, Mbak Rifana, dari informasi yang kami peroleh dari teman-teman yang sedang melakukan pemeriksaan,
Betul ya. Jadi terkait dengan dugaan suap pengurusan temuan laporan keuangan.
Pemerintahan Kabupaten Bogor ya. Karena tentu ini kan tadi melibatkan.
Pemeriksa dari BPK Perwakilan Jawa Barat tentu masih terkait dengan laporan keuangan.
Pemerintahan Kabupaten Bogor begitu ya. Jadi ada pemberi dan ada penerimaan.
Yang kemudian terus juga nanti tentu kami akan kembangkan lebih lanjut adalah terkait dengan sumber uangnya.
Misalnya ya, yang diberikan itu dari mana, dari siapa begitu.
Sejauh ini tim masih terus melakukan pemeriksaan, Mbak Rifana. Mudah-mudahan malam ini nanti kami bisa menginformasikan.
Kepada masyarakat hasil dari seluruh kegiatan tangkap tangan ini.
Tentu kami telah melakukan pemeriksaan, analisa, kami segera gelar perkara atau ekspos ya di internal KPK.
Seluruh pimpinan, kemudian seluruh struktural di Kedeputian Penindakan dan juga tim penyelidik, penyidik, dan penuntut umum begitu.
Sehingga nanti apakah dapat disimpulkan benar ada peristiwa pidana, kemudian ada pihak-pihak yang bisa dipertanggungjawabkan secara hukum begitu ya.
Terkait dengan bukti bukti yang ada juga apakah nanti dinilai dan dianalisa ada hubungannya.
Dengan peristiwa pidana dan pihak-pihak yang ditemukan dan bisa dipertanggungjawabkan secara hukum dimaksud.
Mudah mudahan malam ini ya setidaknya kalau kita mengacu pada waktu 24 jam tentu kan sekitar jam 10 jam 11 itu yang batas maksimal kami harus menentukan sikap.
Setelahnya tentu kami harus menyiapkan proses administrasi, ya, penyelidikan maupun penyidikan, baru kemudian kami akan informasikan kepada masyarakat setelahnya begitu. Oke, kita tunggu nanti hasil konferensi pers dan juga hasil gelar perkara yang dilakukan oleh
Para penyidik KPK begitu ya untuk disampaikan kepada masyarakat terkait dengan operasi tangkap tangan atas Bupati Bogor Ade Yasin. Terima kasih sekali PLT juru bicara KPK Ali Fikri atas waktunya dan penjelasannya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini. Sehat selalu, Pak.